Aku nggak rela Bang Jaka ataupun Mas Gavin makin dekat sama Murti.
Aku arahin aja anak panah itu supaya mereka ke jurang.
Biar mereka hilang sekalian.
Itu dia bocahnya.
Itu sama siapa tuh?
Kita samperin yuk.
Di sini rupanya.
Om itu penjahatnya.
Oh, jadi ini perampoknya?
Iya, kenapa emang? Hah?
Lagian lu siapa lu, ha?
Pamannya bukan, bapaknya bukan.
Gue berhak ikut campur karena kalian udah ngancem nyawa orang.
Omongannya kayak di film-film, kayak jadi pahlawan kesiangan.
Sally, kamu kabur duluan.
Tapi Om, aku mau bantuin Om.
Jangan, kamu cari ibu kamu aja. Dia ada di sekitar sini.
Kalau berani lawan gua.
Ya.
Ah!
Kejar, kejar, kejar.
Ya Allah, Mas Gavin. Mas, ya Allah. Mas Gavin kenapa bisa ada di sini, Mas?
Buat ngelawan perampok aja aku nggak bisa, gimana aku menolong kamu?
Gitu, Mas. Ini semua aku yang salah. Harusnya aku tadi nggak hubungin Mas Gavin.
Sekarang Mas Gavin pakai ke sini segala. Terus aku jadi ngerepotin Mas Gavin.
Enggak, Murti, enggak apa-apa. Emang udah kewajiban aku buat nolong kamu.
Tadi Sally udah bebas dan kabur. Sekarang kita nyari Boni, Bagus sama Sally ya.
Mas, mendingan abis ini Mas Gavin pulang aja ya. Biar aku yang cari anak-anak, Mas.
Enggak, Murti. Orang-orang itu bahaya. Mending kamu aja yang tunggu di sini. Aku yang cari anak-anak ya.
Ya Allah, Mas Gavin.
Aku juga harus cari anak-anak.
mas aku mau nyari aurang
Pasti mereka yang buat. Makasih loh udah dikasih tanda.
Mudah-mudahan aja perampoknya nggak ngejar aku lagi.
Aku nggak rela Bang Jaka ataupun Mas Gavin makin dekat sama
Aku arahin aja anak panah itu supaya mereka ke jurang.
Biar mereka hilang sekalian.
Panah. Apa itu tanda keluar dari hutan?
Ntar dulu, Gus. Ntar kita malahan susah lagi.
Keluarnya gak mungkin, Kak.
Pasti yang masang tuh orang dewasa.
Ya udah Gus, kita jalan yuk.
Kita bisa ada di sini, Gus? Tinggi amat.
Aku juga bingung kenapa kayak gini ya.
Di sini kayak bukit.
Gus, dingin banget, Gus.
Serem? Iya, serem lihat ke bawah.
Tapi tanda panahnya ke situ, Gus.
Curang banget, Kak.
Ngeri, takut jatuh.
Gak apa-apa Gus, ntar kita nggak bisa.
Pulang ke rumah.
Mulai sekarang turunnya.
Pegangan tangan aja.
Tolong!
siapa lagi selak kasih sekarang
Emang kalau udah jodoh gak ke mana.
Berlian itu jadi milik kita, ya nggak?
Udah kabur, ketemu lagi. Bebasin saya, Om. Bebasin.
bersih tau bersih